Kementerian Keuangan menyetujui anggaran kajian pembentukan pusat administrasi baru.
Atau kajian pemindahan ibu kota sebesar 7 miliar rupiah.
Dana yang akan masuk dalam belanja Bappenas ini akan ditambahkan pada anggaran Bappenas.
Dalam rancangan APBN perubahan 2017 dengan total tambahan anggaran mencapai 26 miliar rupiah.
Dengan demikian, anggaran Bappenas akan mencapai lebih dari 561 miliar rupiah.
Dilansir cnnindonesia.com, anggaran ini akan digunakan untuk meninjau beberapa titik lokasi.
Di luar Pulau Jawa yang akan menjadi ibu kota baru.
Nantinya, Bappenas akan bekerja sama dengan Kementerian PUPR dan Kementerian ATR.
Untuk kajian pemindahan ibu kota ini.